Inilah kegiatan yang setiap hari dilakukan sejumlah nelayan di kawasan Pantai Grand Watu Dodol, Kecamatan Wongsorejo, Banyuwangi, Jawa Timur.
Sejak pandemi COVID-19 melanda, tak banyak yang bisa dilakukan di kawasan wisata.
Namun setelah mendapatkan edukasi dan tergabung dalam kelompok nelayan sadar wisata,
Kini para nelayan ini mampu memanfaatkan potensi alam bawah laut, yaitu lobster keramba.
Untuk membudidaya lobster di perairan Selat Bali ini butuh ketelatenan.
Para nelayan harus menyiapkan keramba berukuran 3 x 3 meter yang nantinya ditenggelamkan di dasar laut sedalam 10 meter.
Kemudian ribuan benih lobster ditebar di dalam keramba-keramba.
Meski budidaya di kawasan semi alami, para nelayan tetap harus rutin memberi makan lobster ini.
Perharinya 5 kg pakan ikan maupun kerang laut ditebar ke keramba.
Kondisi perairan Selat Bali yang berarus deras menjadi tantangan tersendiri.
Dalam budidaya lobster di kawasan ini.
Namun jernihnya air laut membuat kualitas pertumbuhan lobster ini tidak kalah dengan lobster-lobster yang dipanen dari alam.
Setiap 4 bulan sekali, para nelayan mampu memanen sedikitnya 1 kuintal lobster di setiap keramba.
Yang kualitasnya mampu menembus pasar ekspor Vietnam, Singapura, hingga Tiongkok.
Untuk jenis, di sini ada 5 jenis lobster yang kami budidaya.
Adalah mulai dari pasir, batu.

Terus mutiara, jenis batu, itu semua ada.
Cuma yang paling banyak adalah pasir.
Kami dan kelompok berinisiatif supaya ada penghasilan tambahan melalui budidaya ini.
Dan alhamdulillah sekarang teman-teman sudah merasakan bagaimana kita mengkolaborasikan antara budidaya dan pariwisata.
Sambil diving maupun snorkeling, para wisatawan yang datang di Pantai Grand Watu Dodol.
Kini tidak hanya disuguhi oleh keindahan.
Terumbu karangnya saja.
Kini mereka bisa melihat langsung lobster-lobster hasil budidaya di keramba-keramba yang ada di dasar laut.
Tidak hanya mampu membantu perekonomian nelayan setempat di tengah terpuruknya sektor pariwisata saat pandemi.
Budidaya lobster keramba dasar laut di kawasan ini juga bisa menjadi sarana edukasi bagi nelayan lain.
Maupun para wisatawan yang datang di kawasan ini.
Cofi Zaman, Banyuwangi, Jawa Timur.